Nah, kita beralih ke informasi selanjutnya. Panahan yang kerap dianggap sebagai olahraga berbahaya dan membutuhkan keahlian khusus.
Betul, di Bandung nih, Jawa Barat, sebuah tempat wisata menawarkan arena bermain panahan yang dibuat menyerupai arena perang.
Nah, panahan memang sudah ada sejak ribuan tahun yang lalu, namun hanya dijadikan sebagai media berburu saja.
Seiring perkembangan zaman, sekarang panahan sudah dijadikan salah satu olahraga dan permainan.
Sekarang saatnya untuk bermain dan gabung dengan tim kuning. Yuk.
Mengangkat busur dan membidik sasaran, saya merasa menjadi seorang Robin Hood.
Olahraga memanah seperti ini bisa Anda temui di Archery Rush di Hegarmanah, Kota Bandung.
Arena bermain panahan di sini dibuat menyerupai lokasi untuk berperang.
Setiap orang dikenakan biaya.
Bagi yang belum mahir memanah, pengunjung akan dilatih oleh instruktur.
Kita di sini ngadain panahan, cuman kita kemas dengan permainan, Mbak ya.
Jadi si orang itu pengunjung itu lebih asik dan lebih enjoy menikmati permainan ini, Mbak.
Pertama, instruktur akan memberikan arahan dan aturan permainan.
Di antaranya teknik dasar memanah seperti metode push-pull atau dorong tarik, nocking atau memasang ekor panah,
Extend atau
Memangkat lengan busur, drawing atau menarik tali busur, aiming atau membidik, dan release atau melepas anak panah.
Setelah menguasai teknik dasarnya, kini saatnya beraksi.
Lari, ambil busur dan cari posisi aman.
Permainan pun berlangsung seru.
Satu demi satu busur mengarah lawan.
Tak perlu takut jika terkena tembakan musuh.
Karena anak panah yang digunakan berbahan dasar karet yang aman jika mengenai kulit.
Baru beberapa kali sih.
Kenapa sih pengen nyobain ini?
Kalau untuk main panah teh emang rame sih, Mbak.
Mungkin tertariknya karena emang suka nonton-nonton film jadul yang suka ada panah-panahnya gitu.
Jadi pengen nyobain main panah itu gimana sih?
Setelah nyobain gimana ternyata?
Rame, capek mungkin ya, tapi lebih kebanyakannya sih rame.
Ada beragam pilihan jenis permainan.
Capture the Flag, mengambil bendera di area lawan, dan Counter Terrorist versus Terrorist dengan misi menjinakkan bom yang telah terpasang.
Sementara yang saya mainkan adalah kill to kill, yakni menjatuhkan musuh.
Dan bidikan saya pun berhasil mengenai musuh.
Ternyata permainan panahan ini lumayan capek dan tangan saya ini pegal karena harus narik ini lumayan berat.
Tapi menyenangkan, apalagi menang.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.